Sidang kasus pelanggaran Undang-Undang Informasi Transaksi Elektronik atau ITE.
Dengan terdakwa Buniani kembali dilanjutkan Pengadilan Negeri Bandung.
Di Gedung Perpustakaan dan Kearsipan Kota Bandung.
Dalam sidang ketujuh ini, penuntut umum menghadirkan 3 orang saksi fakta.
Pimpin Hakim Ketua M. Sabto dimulai pukul 9.30 Selasa pagi.
Tiga orang saksi di antaranya Ucok Edison Marpaung,
Arianti Putri Basri dan Dian Ekowati yang dihadirkan penuntut umum.
Langsung disumpah sebelum dimintai keterangan di persidangan.
Ucok Edison Marpaung, mahasiswa yang kenal dengan saksi pelapor Andi Windo Wahidin.
Memberikan kesaksian saat pertama melihat video yang diunggah di Facebook.
Terdakwa Buni Yani dari telepon seluler milik Andi Windo Wahidin.
Ucok juga mengaku ikut mengantar Andi Windo melaporkan terdakwa Buni Yani ke Polda Metro Jaya.
Berikutnya Arianti Putri Basri.
Haryanti juga bersama Ucok bertemu.
Andi Windo Wahidin dan pertama kali melihat video.
Baik yang diunggah akun Facebook terdakwa Buniani.
Maupun video yang diunggah akun YouTube milik Dinas Kominfomas Pemprov DKI Jakarta.
dari ponsel milik Andi Window.
Bersama dengan Ucok, Arianti juga ikut mengantarkan Andi Windo melapor ke Polda Metro Jaya.
Tim penasehat hukum Buni Yani, Adwin Rahadian, menyatakan keterangan kedua saksi.
Banyak yang tidak sesuai dengan berkas yang ada di berita acara pemeriksaan.
Beberapa poin keterangan saksi di BAP bahkan di persidangan dicabut oleh saksi. Itu banyak keterangan yang berbelit-belit dan merubah mencabut BAP tidak berdasar dengan BAP, ya, banyak perubahan dan sebagainya, dan diduga banyak memberikan kesaksian.
Palsu. Selanjutnya saksi Dian Ekowati, Kepala Dinas Kominfomas Pemprov DKI Jakarta memberikan kesaksian.
Dia bersama kameramen dan reporter datang ke Pulau Pramuka.
Untuk mendokumentasikan kegiatan Gubernur Basuki Cahayapurnama.
Selain itu, Dian juga membenarkan mengunggah hasil liputan di akun YouTube milik Pemprov.
Dian menyatakan tidak ada larangan mengunduh dan mengunggah ulang video milik Pemprov DKI Jakarta.
Sidang ditunda dan akan dilanjutkan pada Selasa 8 Agustus 2017.
Dengan agenda menghadirkan satu orang saksi fakta, yaitu Basuki Cahayapurnama.
Dan 3 orang saksi ahli dari penuntut umum.